Kita ke informasi lain, Kapolri, Menteri Pertanian dan Kementerian Perdagangan.
Yang tergabung dalam Satgas Ketahanan Pangan menggerebek gudang pemalsu beras.
Ribuan ton beras subsidi atau IR yang dipalsukan menjadi beras premium diamankan.
Gudang yang digerebek adalah gudang milik PT Indo Beras Unggul.
Di Jalan Rengas Bandung, Kabupaten Bekasi.
Petugas menemukan barang bukti sebanyak lebih dari 1.000 ton beras.
Bersubsidi yang dipalsukan dengan berbagai merek.
Di antaranya bunga ramusetra, pandan wangi, ayam jago, dan maknyus.
Beras yang dipalsukan tersebut merupakan beras IR 6.
Yang merupakan beras bersubsidi dari pemerintah.
Harga normalnya adalah Rp6 hingga Rp7.000 per kilogram.
Namun setelah dipalsukan, beras dijual dengan harga Rp20.400 per kilogram.